Senin 3 Agustus 2020, aturan ganjil genap di Jakarta kembali diberlakukan setelah sejak pertengahan Maret lalu ditiadakan.
Diprediksi terjadi peningkatan penumpang, namun pagi ini antrean di Stasiun Bogor masih berjalan dengan lancar.
Sempat terjadi antrean penumpang cukup panjang di Stasiun Bogor pada Senin pagi, namun tak berlangsung lama.
Jumlah penumpang KRL menuju Jakarta terpantau meningkat.
PT KCI memperlakukan beberapa antisipasi seperti penambahan perjalanan kereta perharinya.
Jika biasanya selama masa PSBB transisi terdapat 950 sampai 960 perjalanan seluruh kereta Jabodetabek per hari.
Kini ditambah menjadi total 971 perjalanan per hari.
Angka ini mendekati jumlah perjalanan normal sebelum pandemi, yakni 980 perjalanan per hari.
Yang biasanya kita melayani pagi sampai pukul 7 itu 6.300-an.
Ini kita jam 7 lebih, tadi sudah lebih dari 7.000.
Namun kita melihat juga kemarin hari Minggu get out atau orang yang keluar dari Stasiun Bogor itu juga naik ya.
Jadi kami kan sosialisasi untuk memanfaatkan hari Minggu untuk pulang yang buat mereka yang sekali seminggu memanfaatkan KRL yang bagi yang kos.
jadi untuk keseluruhan stasiun
Pembatasan ganjil genap memicu meningkatnya penumpang Commuter Line di Stasiun Bekasi.
Senin pagi ratusan penumpang berdesakan mengantre hingga halaman parkir.
Antrean calon penumpang ini terjadi karena aturan pembatasan jumlah penumpang yang masuk stasiun Bekasi.
Akibatnya, calon penumpang terus menumpuk dan antrean panjang mengular hingga halaman parkir stasiun.
Meski petugas keamanan telah dikerahkan untuk mengatur antrean, masih banyak calon penumpang yang tidak menerapkan protokol kesehatan.
Dengan tidak menjaga jarak.
Sejumlah penumpang mengeluhkan kondisi ini membuat mereka sering terlambat masuk kerja.
Mereka juga menyalahkan aturan ganjil genap di jalanan Jakarta karena membuat jumlah penumpang kereta semakin banyak.
Antrean penumpang di stasiun kereta kerap terjadi pada jam berangkat dan pulang kerja, yakni pagi dan sore hari.
Pak. Mungkin dari pihak KRL-nya bisa nambahin gerbong ya, biar antrian di KRL juga nggak terlalu banyak. Lalu kalau untuk ganjil genapnya mungkin bisa lebih banyak.

Lebih mengurangi orang yang naik transportasi umum itu aja sih.
Mencegah penularan virus corona. Bagus sih kayak gini.
Ini kan adanya ganjil genap diberlakukan kembali kan menambah penumpang di kereta ya.
Akhirnya menambah panjang antrian gimana nih?
Ya gitu sih, sebenarnya bikin ribet juga ya.
Kita jadi terlambat juga kerja gitu kan.